Sebagai ibu kota negara Spanyol, Madrid menyuguhkan arsitektur bersejarah khas bangsa Romawi yang memanjakan mata.
Deretan bangunan kokoh ini berpadu dengan ruang terbuka hijau, menjadikannya semakin eksotis.
Namun berkunjung ke kota yang sarat akan seni budaya itu tak lengkap bila tak mencoba kuliner aslinya.
Saya menjajal salah satu kedai churros legendaris, Chocolateria San Gines, yang sudah ada sejak 18.
Churros merupakan hidangan ringan yang disajikan sebagai menu sarapan yang dicocol ke dalam coklat panas kental.
Kudapan ini terbuat dari adonan tepung terigu, air, dan garam yang dicetak dengan bentuk bergelombang menggunakan alat yang disebut curera.
Ada beragam versi.
Terkait asal-usul churros.
Kata churros disebut berasal dari nama kambing yang digembalakan pelaut Portugis, yaitu Navajo Churro.
Konon katanya dulu churros ini terinspirasi dari penggembala kambing yang menyerupai.
Anyway, banyak versi sebenarnya juga.
Ada yang mengatakan dari pelaut Cina yang dibawa oleh orang Portugis.
Tetapi sekarang menjadi makanan tradisional khas Spanyol yang bisa ditemukan di mana saja sebenarnya.
Tak hanya dipadati ribuan wisatawan, kedai churros ini kerap didatangi pesohor dunia.
Kunjungan itu diabadikan dengan potret monokrom di dinding kedai.
How many people coming to this legendary churros every day? More or
Less 3,000 people come every day to have chocolate churros here.
Big number ya, because it's very legendary.
Selanjutnya saya menjajal pasar gastronomi tertua di Madrid.
Tempat ini seolah menjadi ajang bertemu para pecinta kuliner.
Beroperasi sejak 1916 dan menjadi pasar gourmet teramai di Eropa dengan kunjungan 10 juta orang per tahun.
Anda dapat menjumpai beragam jenis makanan tradisional khas Spanyol.
Mulai dari daging khas Iberia, hidangan laut segar Mediterania, hingga ragam keju dari Basque.
Saya memesan tapas dengan topping anchovy.
Ya, sarden yang dihidangkan mentah merupakan cara orang Spanyol menyajikan tapas.
Harganya relatif ramah di kantong.
Mulai dari 1,5 euro atau Rp24.000.
Setiap gigitan benar-benar menyajikan rasa yang otentik. Oke.
Ini karena diolah langsung, fresh, jadinya seger setiap hari.
Agar liburan Anda tetap berkesan, Anda harus berhati-hati saat menjajal hidangan di sini ya.
Karena tak pernah sepi pengunjung, tempat ini kerap menjadi ajang pencopet beraksi.